Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menegaskan agar kader-kader PDIP Perjuangan bekerja untuk rakyat dan mau turun langsung menemui rakyat.
Ini disampaikan Megawati dalam pidato penutupan Rakernas kelima PDI Perjuangan di Ancol hari ini.
Mega juga menyebut PDI Perjuangan adalah partai pelopor yang tak segan meminta kader yang tidak bekerja untuk rakyat untuk keluar dari partai.
Partai ini mau saya jadikan partai pelopor. Kamu yang tidak bekerja untuk rakyat.
Ini benar loh, bukan drama loh. Ya, janji ya. Nggak usah takut. Nanti kalau Bu, saya ditakut-takutin, nggak usah takut.
Kamu itu punya hak kedaulatan rakyat. Dari kamulah sebenarnya mereka ini akan jadi pemimpin-pemimpin.
Harusnya mencintai rakyatnya itu.